Doa akan dipimpin oleh Ustadz Tile.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Mari sama-sama sebelum kita baca doa, kita baca satu suratul Fatihah.
Dengan niat pertama agar Partai Nasdem menjadi pemenang pemilu di tahun 2000.
Yang kedua, doa untuk Bapak Anies Rashid Baswedan, calon presiden kita.
Insya Allah 2024 Anies untuk Indonesia.
Dan insya Allah menjadi.
Pemimpin Presiden Republik Indonesia.
Yang ketiga, kita doakan bersama seluruh partai pengusung koalisi.
Yaitu Partai Nasdem.
Yaitu Partai PKS dan Demokrat.
Perubahan untuk persatuan.
Insya Allah tetap solid.
Tetap satu kekuatan dan kekompakan.
Panglima Jenderal Sudirman pernah berkata.
Tidak akan ada kemenangan tanpa ada kekuatan.
Tidak akan ada kekuatan tanpa adanya persatuan.
Tidak akan terwujud persatuan dan kesatuan.
Tanpa ada budaya silaturahim.
Maka hari ini kita kumpul di Gelora Bung Karno.
Dalam rangka apel siaga perubahan Partai Nasdem.
Insya Allah hasil maksud yang dicita-citakan.
Menjadi negeri kita, bangsa Indonesia.
Bagi seluruh rakyat Indonesia. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah biniyatil qabul wal wusul wa ila hadratir rasul biniyatil madhkur bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Presiden dari Partai Nasdem bersama Ibu. Yang saya muliakan, para alim ulama, habaib yang sempat hadir pada acara apel siaga.
Acara hari ini dan hadirin dan hadirat yang saya tidak bisa sebut satu persatu, insya Allah.
Tidak mengurangi rasa hormat saya. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian yang saya hormati. Apel siaga.
Ini dilakukan untuk dalam rangka melaksanakan konsolidasi, merapatkan barisan.
Kader Partai Nasdem yang hadir pada acara hari ini.
Pemilu 2024 ini butuh ketahanan.
Bukanlah pilihan yang mudah bagi Partai Nasdem. Karena kita tahu bahwa posisi koalisi Partai Nasdem berada pada pemerintahan.
Tapi bagi Partai Nasdem ini adalah dua hal yang berbeda. Konsistensi kita untuk
Bangsa ketika negara ini dimerdekakan. Itu kita memilih Mas Anies Baswedan. Dalam keputusan ini banyak orang yang pastilah.
Tidak bisa terpuaskan. Dalam keputusan ini, Ketua Umum kita banyak mendapat tekanan-tekanan. Tapi kita bangga dengan ketegaran Ketua.
Umum kita dalam menjaga keputusannya. Ketua Umum.
Ketua Umum Partai Nasdem.
Bapak Haji Surya Paloh.
Kita beri tepuk tangan untuk beliau.
Bersama Ibu yang hadir pada apel siaga ini.
Bapak Ahmad Ali.
Wakil Ketua Umum Partai Nasdem.
Ketua Umum Partai Demokrat dan jajaran.
Bapak Agus Harimurti Yudhoyono.
Bapak Ahmad Saihu.
Presiden PKS dan jajaran.
Partai sahabat yang hadir bersama kita.
Partai Golkar dan jajaran.
Jajaran pengurus Partai Nasdem.
Dari tingkat DPP.
Sampai dengan ranting.
Yang saya hormati para anggota DPR RI.
DPRD kabupaten kota.
Para anggota fraksi Nasdem.
Dan juga para tokoh-tokoh masyarakat.
Para tokoh agama.
Para tokoh buruh.
Dan seluruh relawan semua yang hadir bersama pada sore hari ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Kita sungguh merasakan sebuah gelora perubahan yang luar biasa sore hari ini.
Ratusan ribu berkumpul di tempat ini.
Menyatakan dan mengirimkan pesan kepada seluruh penjuru negeri.
Kami berkumpul di tempat ini.
Dari seluruh lokasi di Indonesia.
Untuk menyatakan bahwa kami ingin perubahan dan perbaikan untuk Indonesia.
Ini momen yang sungguh istimewa.
Dan kita saksikan tadi.
Satu persatu masuk.
Mulai dari Papua.
Ketika matahari terbit di tempat itu.
sampai ke tempat ini
Sebagian Indonesia lain masih gelap.
Kita mulai defilenya.
Dan insya Allah.
Dari Papua juga.
Kita kirim pesan.
Bahwa Indonesia akan meraih keadilan dalam waktu yang tidak lama lagi.
Dan sore hari ini juga momen yang luar biasa.
Karena ini bertepatan dengan hari ulang tahun abang kita semua.
dan bang surya
Yang hari ini berulang tahun yang ke-70.
Berapa bulan belakangan ini.
Kita merasakan semangat perjuangan kita ditempa.
Semua semangat perjuangan kita diuji.
Hadirnya lautan manusia pada sore hari ini.
Kami siap lewati tempaan.
Dan kami akan jadikan ujian tempaan ini.
Menjadi pribadi-pribadi Indonesia yang lebih kuat lagi.
Kita juga menyaksikan.
Dari panasnya sinar matahari.
Semoga menjadi penanda.
Mengiringi perjuangan kita pada sore hari ini.
Kita berkumpul di sini.
Untuk menguatkan tekad.
Menunjukkan komitmen Partai Nasdem.
Komitmen akan gerakan perubahan.
Komitmen atas restorasi Indonesia.
Menegakkan kembali pilar-pilar demokrasi.
Meluruskan kembali arah bangsa.
Mengingatkan kita semua.
Dan mengejar kembali janji-janji kemerdekaan.
Untuk bisa ditunaikan kepada setiap tumpah darah Indonesia.
Inilah perjuangan kita.
Inilah perjuangan Partai Nasdem.
Yang telah konsisten dilakukan.
Ini bukan perjuangan kecil.
Ini bukan perjuangan sederhana.
Tapi ini perjuangan yang amat besar.
Perjuangan yang mengikhtiarkan.
Negara yang lebih adil.
Mengapa kita berkumpul di sini?
Dan mengapa tagline-nya perubahan?
Kita mendorong perubahan.
Untuk menjaga persatuan.
Lihatlah wajah-wajah tadi.
Dari seluruh penjuru tanah air.
Agar di tiap tempat mereka lahir.
Kesempatan untuk mendapatkan kesejahteraan.
Persatuan tidak cukup.
Diikat dengan pidato.
Persatuan tak cukup.
Diikat dengan bahasa.
Persatuan harus ditopang dengan rasa keadilan.
Itulah yang membuat kita semua berkumpul di sini.
Lewat kesempatan yang dibuka.
Pada saat pemilu dan Pilpres 2024 besok.
Dalam berbagai kesempatan.
Kami telah sampaikan.
Apa yang menjadi gagasan?
Apa yang menjadi cita-cita.
Dengan arah menghadirkan keadilan.
Telah berkali-kali kami sampaikan.
Tapi kita perlu ingat.
Harus diiringi dengan tawakal.
Harus diiringi dengan bersama.
Serah diri kepada yang kuasa.
Bahwa kita sebagai manusia berusaha.
Tapi kita memohon kepada Yang Maha Kuasa.
Untuk memudahkan jalan perjuangan kita.
Dalam kesempatan ini.
Kita ingin mengajak kepada semua.
Berkumpul ratus ribu di sini.
Dengan semangat perubahan.
Dengan semangat menghadirkan keadilan.
Dengan semangat bisa menjadikan persatuan sebagai kenyataan.
Kita gunakan kesempatan ini.
Untuk sekaligus berdoa.
Memohon kepada Yang Kuasa.
Supaya diberikan jalan yang lempang.
Sebagian dari kita.
Baru saja kembali menunaikan ibadah haji.
Karena itu izinkan dalam kesempatan ini.
Kami mengajak kepada semua.
Berdoa kepada Allah SWT.
Agar merahmati bangsa ini.
Agar mengangkat dari berbagai masalah.
Karena itu saya mengajak kepada semua.
Tengadahkan tangan kita.
Dan bantu aminkan doa saya.
Siap berdoa bersama-sama?
Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin.
Ya Tuhan yang Maha Pengasih.
Mudahkanlah mereka yang dalam kesulitan.
Mudahkanlah mereka agar bisa hidup dengan tenang.
Yang menjadi teman bagi mereka yang sedang dalam kesendirian.
Ya Tuhan yang mencukupkan mereka yang miskin dan papa.
Yang menguatkan mereka yang lemah.
Yang menjadikan rasa aman dari segala ketakutan.
Yang membalikkan yang sulit menjadi mudah.
Hanya kepadamu kami bermunajat.
Ya Tuhan yang Maha Memberi Rizki dan Maha Penyantun.
Ringankanlah kami dari beban biaya-biaya hidup.
Hidup. Murahkanlah harga kebutuhan pokok kami.
Sehingga terjangkau dan tak menjadi beban bagi kami semua.
Namun juga menjadi rizki yang mencukupkan bagi petani kami, peternak kami, nelayan kami, pedagang kami.
Mudahkanlah kami semua mendapatkan pendidikan bermutu yang gratis.

yang benar benar baik
Pendidikan yang terjangkau bagi anak-anak kami.
Mudahkanlah kami mendapatkan layanan kesehatan yang cepat.
Mudahkanlah kami berpindah-pindah menggunakan moda transportasi yang murah.
Mudahkanlah kami mendapatkan rumah, rumah tempat berlindung dari panas.
Berlindung dari hujan yang dekat dari tempat kami belajar.
Dekat dari tempat kami bekerja, dekat dari tempat kami beraktivitas.
Ya Tuhan yang Maha Pengasih, mudahkanlah komitmen dan ikhtiar kami.
Untuk berjuang menghadirkan dukungan bagi seluruh rakyat kelak.
Ya Allah, ya Tuhan, Gusti ingkang Maha Agung.
Berikanlah seluruh warga Indonesia pekerjaan yang layak.
Hidupkan pabrik-pabrik, sawah-sawah.
Warung-warung, toko-toko, kantor-kantor dengan aliran rezeki yang penuh berkah.
Yang hasilnya mendatangkan kebaikan bagi seluruh makhluk yang hidup di Indonesia.
Ramaikan perdagangan di kota dan di desa, di pelosok dan di pesisir dan di pulau-pulau.
Ya Tuhan yang Maha Menolong, yang Maha Menghidupi.
Mudahkanlah anak-anak kami mendapat pekerjaan.
Menjadi calon guru, calon.
Calon atlet, calon seniman, calon pengusaha.
Dan apa pun yang baik bagi mereka.
Mudahkanlah mereka mendapatkan rumah sendiri.
Mendapatkan pasangan, mendapatkan jodoh yang menenangkan.
Yang saling melengkapi di saatnya nanti.
Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim.
Berkahilah saudara-saudara kami kaum difabel.
Mereka yang berkebutuhan khusus di negeri ini.
Mudahkanlah mereka mendapat kesetaraan kesempatan.
Mudahkanlah mereka mendapat kesetaraan dukungan.
Mudahkanlah mereka mendapatkan kesetaraan perlindungan.
Rahmati para pekerja migran kami di luar negeri, ya Allah.
Alirkan rizkimu pada mereka.
Lindungi para pekerja migran itu dari siksa.
Dari kejahatan dan beban kerja yang tidak manusiawi.
Ya Allah yang Maha Mengabulkan, bulatkan tekad dan komitmen kami.
Bukakan jalan bagi kami untuk mampu menghadirkan harapan-harapan.
Akan pekerjaan yang membukakan kesejahteraan bagi semua.
Ya Tuhan yang Maha Pengasih, yang Maha Melepaskan dan Maha Pemberi kecukupan.
Berikan kelapangan pada kami yang sedang terhimpit hutang.
Baik hutang kepada bank, lembaga keuangan, pinjol, bahkan rentenir.
Kami berlindung kepadamu dari bingung dan sedih, dari lemah dan malas.
Dari lilitan hutang, dari penipuan dan tindakan kesenang-wenangan.
Bukakan pintu rizki yang tak kami duga-duga.
Dan bebaskan kami dari kebutuhan-kebutuhan hidup yang

Ya Tuhan yang Maha Menghidupkan dan Maha Menyembuhkan.
Sehatkan kami yang hari ini menderita sakit fisik.
Berikan kesembuhan yang paripurna.
Sehatkan, membahagiakan jiwa dan batin kami.
Mampukan kami mendapat pertolongan di saat darurat.
Mudahkan para pemimpin untuk menyediakan layanan dan bantuan kesehatan hingga ke pelosok negeri.
Ya.
Allah yang maha lembut, yang maha melindungi.
Selamatkanlah para korban kekerasan.
Mereka yang terjebak dalam lingkungan yang menyiksa fisik dan batin mereka.
Berikan kekuatan dan jalan keluar.
Mudahkan mereka mendapat pertolongan dari aparat pemerintah.
Dari tetangga, dari rekan kerja, dari komunitas dan keluarga.
Sembuhkan mereka dari luka dan trauma. Bahagiakan mereka, ya Allah, ya Tuhan kami.
Terkhusus bagi anak-anak kami.
Jadikanlah kami pelindung dan pengayom bagi mereka.
Jangan biarkan satupun anak negeri ini merasakan kemiskinan yang menghimpit ya Tuhan kami.
Jangan biarkan satu anak pun di negeri ini merasakan kekerasan yang menimbulkan sakit, ya Allah.
Mampukan kami menggendong setiap anak.
Dari Aceh hingga Papua.
Dari Ujung Rote hingga Miangas.
Dengan selendang kasih dan selendang sayang.
Ya Allah Gusti ingkang murbeng dumadi.
Tempat kami meminta.
Berkahilah para aparat sipil negara ini.
Baik aparatur pemerintah, aparat penegak hukum.
Tenaga kesehatan, tenaga pendidikan.
Mereka semua bekerja di lini terdepan.
Bebaskan mereka dari kerumitan birokrasi.
Berikan pada aparat negeri ini keberlimpahan rizki yang halal.
Serta kecukupan hati.
Agar mereka terhindar dari godaan korupsi dan jebakan kriminalisasi.
Jadikan setiap keringat yang mereka teteskan.
Dan setiap senyum warga yang mereka layani.
Sebagai penambah catatan pahala.
Bagi mereka di hari nanti.
Ya Allah, ya Tuhan yang Maha Mengatur segalanya.
Untuk menghadirkan reformasi birokrasi di negeri ini.
Berkahi dan lindungi para pemimpin kami.
Mulai dari pemimpin tertinggi di negeri ini.
Hingga para pemimpin masyarakat di lingkungan terdekat kami.
Ya Allah yang Maha Menerangi.
Berilah usia yang panjang.
Berilah kesehatan yang sempurna.
Berilah hati yang bahagia.
Kepada abang kami.
Kepada mentor kami.
Kepada pemimpin kami.
Bapak Surya Paloh.
Yang hari ini memperingati miladnya yang ke-75.
Limpahi dirinya dengan segala kebaikan.
Dengan segala perlindungan.
Dan segala keberkahan.
Teguhkan komitmen dan kegigihannya.
Serta lapangkan jalannya.
Dalam memperjuangkan gerakan perubahan.
Meluruskan kembali arah bangsa.
Dan jadikanlah kami semua barisan pendukung yang kokoh dan solid di belakangnya.
Ya Allah yang Maha Kuat lagi Maha Perkasa.
Jadikanlah Bang Surya Paloh.
Dalam menjalankan dan menegakkan demokrasi.
Untuk memajukan negeri ini.
Dicatat sebagai amal jariahnya.
Yang tak akan pernah berhenti mengalir.
Sepanjang usia negeri ini tegak berdiri.
Ya Allah, berkahilah kekuatan.
Kepada para pengurus.
Kepada para caleg Nasdem di seluruh Indonesia.
Lapangkan jalan bagi mereka.
Untuk meraih kepercayaan masyarakat.
Untuk berkontribusi sebesarnya kepada bangsa ini.
Ya Tuhan Yang Maha Perkasa.
Yang Maha Kuat.
Dalam perjalanan ke depan.
Lindungi kami dari kedengkian, dari kezaliman.
Jangan Engkau jadikan kami sasaran fitnah.
Sibukkanlah orang zalim dengan yang zalim lainnya.
Selamatkan kami dari tipu daya dan kejahatan.
Limpahkanlah kesabaran atas kami.
Dan teguhkan pendirian kami.
Cukuplah Engkau sebagai penolong kami.
Dan tak ada daya dan kekuatan.
Selain pertolongan darimu ya Allah.
Ya Tuhan yang Maha Mengasihi.
Jadikan kampung kami kampung yang rukun.
Jadikan desa kami desa yang guyup.
Jadikan perbedaan antara kami sebagai penguat.
Bukan sebagai pemisah.
Ya Tuhan yang Maha Pengasih, yang Penyayang.
Lindungi keluarga kami.
Cukupkan dengan karuniamu.
Kelilingilah kami dengan kelembutan-Mu.
Ampuni orang tua-orang tua kami.
Limpahkanlah kepada mereka kasih sayang-Mu.
Sebagaimana mereka memberikan kasih sayang kepada kami di masa kami kecil.
Rabbana atina.
Dunya hasanah wa fil.
Hasanah wa qina adzabannar. Subhan.
Rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin.
Alhamdulillahirabbil alamin. Saudara-saudara sekalian, doa kami panjatkan.
Untuk mengingatkan kepada kita.
Bukan hanya kita mengatakan pada Tuhan bahwa kami
Punya masalah, bukan. Justru kami.
Ingin mengatakan kepada masalah bahwa
Masalah, kalian boleh aja di sana.
Tapi kami punya Tuhan untuk membantu kita dalam menghadapi semua masalah.
Dengan kita sudah tegaskan cita-cita kita menghadirkan keadilan.
Kita memohon kepada Tuhan untuk diberikan kemudahan.
Sekarang saatnya kita bergerak ke depan.
Menyongsong gerakan perubahan.
Dan menyebarkan semangat ini ke seluruh Indonesia.
Apakah siap berjuang bersama?
A.
Apakah siap menjangkau semua?
Apakah siap mengajak semua?
Turunlah ke lapangan, siap?
Menjangkau seluruh masyarakat, siap?
Ajak bergabung dalam gerakan kita.
Karena gerakan ini bukan tentang satu orang.
Gerakan ini bukan tentang partai.
Gerakan ini bukan tentang pribadi-pribadi tertentu.
Gerakan ini adalah untuk kita, anak.
Anak kita.
Dan anak-anak dari anak-anak kita di kemudian hari.
Karena itu, dalam perjuangan ini memang ada indikatornya.
Dapat suara. Siapkah untuk menjangkau dan meraih suara sebanyak-banyaknya?
Pegang ini sebagai prinsip bahwa kita bukan sekedar mencari suara.
Kita bawa misi. Bawa misi, untuk misi itu bisa terlaksana.
Kita membutuhkan suara untuk misi bisa terlaksana.
Kita membutuhkan kekuatan. Pegang itu erat-erat.
Dan tantangan yang besar itu yang pernah kita hadapi berbulan-bulan ini.
Ke depan akan lebih besar lagi.
Biiznillah kita akan bisa melewati seluruh tantangan-tantangan itu.
Dan nantinya bukan saja kita bisa meraih target.
Insya Allah kita akan bisa melampaui semua target-target itu.
Partai.
Nasdem siap berjuang.
Para relawan siap berjuang.
Siap memperjuangkan keadilan?
Siap memperjuangkan perubahan?
Terima kasih soliditas, semangat yang luar biasa tinggi.
Membuat kita makin yakin bahwa berkumpul di ibu kota.
Untuk nantinya kembali ke seluruh pelosok.
Dan menyalakan semangat di seluruh negeri.
Sekarang kita bersiap sama-sama untuk mendengarkan dengan hikmat.
Dengan penuh keseriusan.
Habis ini akan mendengarkan amanat.
Kita akan benarkan amanat dengan hikmat, arahan dengan serius.
Karena ini menjadi bekal.
Dari seseorang yang sudah melewati begitu banyak tantangan.
Dari seseorang yang ketika diterpa dengan begitu banyak tantangan.
Makin kokoh dalam pendirian, dalam keteguhan.
Karena memiliki keyakinan atas kebenaran.
Kita song-song bersama, kita dengarkan dengan sebaik-baiknya.
Ketua Umum Partai Nasdem, Bapak Surya Paloh.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih calon presiden kita telah menyampaikannya.
Bapak Anies Baswedan.
Tepuk tangan sekali untuk Bapak Anies Baswedan.
Dan kini kader Nasdem Senusantara.
Kita ikuti pengarahan Ketua Umum Partai Nasdem.
Kita bangkit berdiri.
Kita sambut dengan tepuk tangan yang meriah.
Ketua Umum Partai Nasdem, Bapak Surya Paloh.
Itulah arah bangsa masa depan gemilang.
Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore dan salam sejahtera bagi kita semuanya.
Yang saya hormati pimpinan Majelis Tinggi beserta para anggota.
Dewan Pertimbangan, Dewan Pakar, Mahkamah Partai,
Fungsionaris Dewan Pimpinan Pusat, Dewan Pimpinan Wilayah.
Dewan Pimpinan Daerah, Dewan Pimpinan Cabang.
Beserta dengan Dewan Pimpinan Ranting.
Dari seluruh persada tanah air yang hadir pada apel.
Siaga yang kita laksanakan pada sore hari ini.
Di tengah-tengah kita juga hadir para sahabat dari Koalisi Perubahan.
Kita berikan tepuk tangan untuk Ketua Umum Partai Demokrat.
Mas Agus Harimurti Yudhoyono.
Dari Partai Kesejahteraan.
Sejahtera, Bung Ahmad Saihu.
Rekan-rekan kita sebagai utusan khusus dari Partai Golkar.
Juga hadir. Kita berikan tepuk tangan untuk itu.
Sahabat-sahabat kita dari Pemuda Pancasila.
Hadirin dan hadirat yang saya muliakan.
Pertama-tama saya ingin mengajak kita semuanya sekali lagi.
Menghantarkan puji dan syukur kita.
Kehadirat Sang Maha Pencipta.
Karena kita diberikan kesempatan.
Dengan seluruh energi yang kita miliki.
Kita bersama-sama dapat menghadirin acara apel siaga perubahan yang sedang berlangsung pada saat ini.
Kita juga bersama-sama tadi telah mendengarkan.
Hantaran pemikiran-pemikiran disertai dengan.
Doa kehadirat Tuhan Yang Maha Esa.
Yang secara langsung disampaikan oleh calon.
Bung Anies Rashid Baswedan.
Yang datang bersama dengan Ibu.
Tentu doa dan harapan.
Pemikiran-pemikiran yang dilontarkan oleh calon presiden kita ini.
Adalah bukan hanya
Dialamatkan kepada kita.
Tapi kita juga mempunyai kewajiban.
Untuk lebih meluaskan.
Harapan dan pikiran-pikiran yang telah dilontarkan.
Kepada seluruh lapisan masyarakat.
Rakyat dan bangsa yang kita miliki.
Kita berkewajiban untuk itu.
Karena sesungguhnya lah.
Kita yang memiliki negeri ini.
Negeri yang kita cintai ini.
Negeri yang begitu indah.
Negeri yang memiliki begitu luas.
Tidak kurang daripada hampir 2 juta kilometer persegi.
Negeri yang mempunyai posisi geografis.
Yang begitu.
yang begitu strategis
yang begitu strategis
Diapit oleh.
Dua samudera.
Samudra India, dan Samudra Pasifik.
Benua Asia, dan juga benua Australia.
Kita juga dapat menyatakan kita adalah negara kepulauan yang paling terbesar di dunia.
karena kita memiliki lebih dari tujuh belas pulau pulau yang ada di negeri kita

Negeri kita ini mempunyai kontur dan struktur tanah yang subur.
Sumber daya kekayaan alam kita.
Kita juga memiliki luas panjang pantai kita yang nomor 2 terpanjang di dunia.
kita juga memiliki jumlah penduduk kita semua
Jumlah penduduk kita sekarang ini yang hampir mendekati 280 juta, itu artinya kita memiliki jumlah kebesaran penduduk nomor 4 yang terbesar daripada negara-negara yang ada di dunia pada saat ini.
Apakah hanya itu yang kita miliki? Tidak.
Ada yang lebih hebat lagi. Para pemikir bangsa kita, the founding father, telah melihat betapa uniknya negeri kita ini.
Dengan perbedaan-perbedaan yang kita miliki. Berbeda agama, berbeda suku, berbeda dialek.
Berbeda budaya.
Semuanya ini telah dipikirkan.
Dipikirkan untuk tidak menyebabkan perbedaan-perbedaan ini melahirkan perpecahan di antara kita sama lain.
Inilah yang telah dipikirkan oleh para pemikir bangsa ini.
Dan untuk itulah para pemikir bangsa, the founding father kita, telah melahirkan suatu alat.
Sebagai perekat bagi persatuan dan kesatuan kita.
Yang menjadi ideologi kita, yang kita kenal Pancasila.
Nah, inilah menjadi kekuatan kita, Pancasila, sebagai pandangan hidup kita.
Nah, saudara para hadirin yang saya hormati.
Begitu luasnya, begitu indahnya.
Negeri yang kita miliki ini.
Apa yang masih menyebabkan kita?
Belum bisa menyatakan negeri kita ini sudah sepantasnya menjadi negara superpower.
Seperti di negara-negara lain yang lebih hebat dibandingkan dengan apa yang kita miliki hari ini.
Apa yang menyebabkan ini?
Kenapa kita belum mampu mencapai?
Tingkatan dan harapan seperti apa yang diharapkan oleh pendiri bangsa ini?
Bukan karena kita negara yang kurang luas.
Bukan karena negara kita kurang kaya.
Bukan karena jumlah penduduk kita kurang besar.
Bukan karena kontur struktur tanah kita kurang subur.
Tapi satu hal.
Satu hal yang menjadi masalah besar.
Bagi kita sebagai satu bangsa.
Nah, ini yang perlu saya ingatkan kepada saudara.
Bahwasanya pikiran gerakan perubahan.
Yang juga sejalan dengan apa yang pernah dikonstatir oleh Presiden Jokowi.
Untuk melaksanakan revolusi mental adalah sebenarnya identik.
Dengan misi gerakan perubahan kita.
Senafas, sebangun, sejalan.
Dan itulah yang kenapa ketika pada tahun 2014 pemilu.
Dengan seluruh kekuatan dan harapan energi yang kita miliki.
Kita dukung yang namanya Presiden Jokowi.
Kala itu sebagai calon presiden untuk menjadi presiden di negeri ini, saudara-saudaraku.
Kita memberikan dukungannya secara totalitas.
Karena kita mempunyai keyakinan.
Dengan konsepsi, gagasan, dan pemikiran yang sama dengan apa yang kita miliki.
Logika kita menyatakan.
Kita yakin progres perjalanan kemajuan kita berbangsa dan bernegara.
Akan jauh lebih hebat.
Seperti apa yang kita harapkan.
Harapan belum menjadi kenyataan.
Apa yang harus berani kita nyatakan?
Menjelang 78 tahun kemerdekaan bangsa.
Sebenarnya kita memahami bahwasanya kemerdekaan yang kita miliki ini.
Bukanlah hanya pemberian atau hadiah yang kita peroleh dari para kaum penjajah.
Para kader Partai Nasdem perlu saya ingatkan.
Kita pernah mengalami sedikit-dikitnya 3,5 abad sebagai bangsa yang terjajah.
Dan konsekuensi sebagai bangsa yang terjajah adalah
Kesedihan, kesusahan, dan kehilangan harkat dan martabat.
Itulah nasib sebagai bangsa yang terjajah.
Dengan seluruh daya dan upaya.
Para pemikir sekaligus para pejuang bangsa ini.
Yang telah memberikan peran dan mengambil sikap.
Dengan penuh keyakinan.
Memberikan pengorbanan harta.
Bahkan nyawa sekalipun.
Untuk membebaskan kita sebagai bangsa yang terjajah.
Menjadi bangsa yang merdeka dan berdaulat.
Kita wajib untuk tetap mengenang dan memberikan penghormatan.
Kepada para pahlawan dan para pemikir bangsa ini.
Yang memerdekakan bangsa kita dari kaum penjajah.
Inilah sejalan dengan kita mungkin satu bulan lagi.
Akan menghadapi peringatan hari ulang tahun ke-78 tahun.
Kemerdekaan yang kita miliki.
Sejujurnya, kita telah mengalami berbagai kemajuan.
Dalam berbagai pranata kehidupan yang ada.
Dalam beberapa aspek kehidupan yang kita miliki.
Tetapi apabila kita berani dan menempatkan.
Pemikiran secara kritis, objektif.
Berdasarkan fakta yang ada.
Di tengah-tengah potret sosial kemasyarakatan yang ada.
Pada hari ini.
Indonesia yang kita kenal.
Sebagai satu bangsa yang memiliki sifat dan nilai-nilai.
Values keindonesiaan yang seutuhnya.
Bangsa yang penuh dengan ramah, tamah, sopan santun.
Mengenal tepo selero, ajas kepantasan, kepatutan, budaya malu.
Penuh dengan spirit kegotong royongan.
Hari ini kita sudah hampir sulit untuk menemukan karakter sejatinya.
Bangsa Indonesia seperti apa yang kita kenal seperti itu?
Bangsa kita telah berubah.
Hari ini, dari semangat yang penuh dengan rasa kegotong royongan dan kebersamaan.
Semangat kekitaan berubah menjadi bangsa dengan semangat keakuan individualistik.
Yang menghargai nilai-nilai transaksional materialistik yang serba pragmatis.
Dan itulah Indonesia hari ini.
Kita terjebak pada pragmatisme. Kita terjebak dari sikap yang penuh keterus terangan.
Menjadi bangsa yang penuh dengan kepura-puraan atau munafik.
Dan itulah kita Indonesia hari ini.
Nah, inilah yang menjadi dasar filosofis pemikiran kenapa kita harus melakukan.
Gerakan perubahan untuk melakukan perubahan yang berarti dan mendasar dalam perjalanan kehidupan kita.
Berbangsa dan bernegara.
Kita sayang kepada para pemimpin yang ada di negeri ini.
Kita punya komitmen moral untuk keberhasilan pemimpin yang kita dukung dan usung menjadi presiden negeri ini.
Tapi bisa saja niat baik akan diartikan dengan penuh kesalahpahaman dan salah pengertian.
Dan kita terima itu, saudaraku semuanya.
Tapi bukan berarti.
Kalau memang niat baik, kesalahpahaman.
Kemudian kita merasa terjepit, tertekan, tertindas, terhalangin, kemudian kita menyerah.
Kemudian kita menyerah.
Kemudian kita menyerah.
Kita katakan, insya Allah kita belum menyerah.
kita belum menyerah
Dasar pemikiran inilah yang kita mau agar kita tetap konsisten.
Dengan pemikiran-pemikiran nilai-nilai kebangsaan yang seutuhnya.
Untuk memberikan penghormatan nilai pluralisme kebangsaan kita.
Kenapa kita harus memilih Anies Baswedan?
Karena kita mau membuktikan pluralisme yang kita hargain bukan hanya di bibir.
Tapi juga dalam praktek kehidupan yang nyata, saudaraku semuanya.
Pemikiran-pemikiran yang dinamis, moderat.
Dan penuh dengan konsistensi pemikiran dalam rasa membangun keindonesiaan yang seutuhnya.
Wajib terus-menerus kita perjuangkan.
Maka dalam kesiapan kita menghadapi pemilu pada 2024 yang akan datang.
Saya ingin menyerukan dari tempat ini.
Kepada para penyelenggara dan pengawas pemilu.
Untuk melaksanakan tugas.
Sebagaimana yang diamanahkan.
Terlepas dari semua.
Dan tetaplah tegak lurus pada nilai kejujuran dan keadilan.
Kita memerlukan pemilu yang seperti itu.
Tidak ada gunanya pemilu kita laksanakan.
Kalau pemilu itu berakibatkan kepada perpecahan daripada anak bangsa ini.
Musuh kita bersama bukanlah musuh di antara kita satu sama lain.
Bukan musuh atas dasar perbedaan agama.
Perbedaan partai politik.
Tapi musuh kita adalah kebodohan.
Inilah musuh bersama kita dalam kehidupan kita berbangsa dan bernegara.
Maka pada saudara-saudara semuanya,
Keluarga besar Partai Nasdem.
Dari struktur wilayah.
Saya nyatakan penghormatan dan penghargaan saya yang setinggi-tingginya.
Saudara telah menunjukkan.
Komitmen jati diri saudara.
Untuk hadir dengan pengorbanan yang ada.
Ke Jakarta dari berbagai wilayah di Nusantara ini.
Demi menyatakan saudara masih ada sebagai kader partai ini.
Saya amat berbesar hati dan berbangga hati sebagai pimpinan saudara.
Sampaikan salam perjuangan saya.
Kepada seluruh keluarga besar kita di kampung halaman.
Kepada para seluruh konstituen kita.
Di diri dan hati kita ini.
Berbagai tantangan halaman yang kita hadapin.
Tapi dengan tekad dan niat baik yang ada.
Kita akan tetap menjadi Spartan-Spartan yang tangguh untuk menghadapi itu.
Kita harus berani menyatakan.
Janganlah pernah berumah di tepi pantai.
Inilah kita Nasdem, saudaraku semuanya.
Maka untuk itulah.
Untuk pidato saya ini.
Dari Pulau Sumatera di wilayah timur.
Saya utarakan pada saudara.
Jauh di tengah.
Di balik pulau.
Si Angsa Dua.
Hancurlah badan dikandung tanah.
Budi yang baik kan dikenang jua.
Selamatlah berjuang saudaraku semuanya.
Semoga jalan perjuangan kita.
Tetap di jalan yang diridhoin oleh Allah Subhanahu wa taala.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ketua Umum dimohon tetap di tempat.
Hadirin dimohon berdiri.
Indonesia. Nasdem nomor 5.
Pada Ketua Umum Partai Nasdem.
Ketua Umum meninggalkan tempat apel siaga perubahan Partai Nasdem.
Kita antar Ketua Umum Partai Nasdem dan calon Presiden 2024 Bapak Anies Baswedan dengan lambaian tangan dan tepuk tangan penuh semangat.
Terima kasih kepada seluruh kakak-kakak yang telah hadir dari berbagai wilayah se-Indonesia.
Semoga kita terus menjadi garda terdepan kebinekaan dan mendukung politik kebangsaan untuk menjaga kesatuan Indonesia. Republik Indonesia. Kita sama-sama yuk. Sikat. Nasdem nomor 5, Restorasi Indonesia. Nasdem nomor 5.